Terserah Ubed aja deh.
Jang terserah beta.
Eh, lu berdua mau beli apa mau rapat?
Kalau beli ya pilih.
Hari ini saya dapat 200.000, Pak.
Yang jualan mana?
Eh, jangan heran lu.
Tadinya beta mau beli.
Tapi sekarang beta seng jadi beli.
Kalau lu kasihan sama gue, beli.
Ih, beta seng jadi pake piring itu.
Ya, aku juga gak mau.
Lagi panen, Kang?
Gara gara ojak sakit.
Jadi seperti itu ya?
Sengsara membawa nikmat.
Kalau gitu antar saya ya.
Sayang, se mau lauk apa ini?
Terserah Ubed aja deh.
Jang terserah beta.
Pilih yang sayang.
Mau.
Berdua mau beli apa mau rapat?
Kalau beli ya pilih.
Hari ini saya dapat 200.000, Pak.
Wah, kalau begitu terus.
Kamu bisa dapat 6 juta sebulan.
Yang bener, Pak.
Kalau nggak percaya hitung aja sendiri.
Penghasilan saya berapa?
Tumben, Pok, udah tutup warungnya.
Lah, kok siapa yang jagain warungnya?
Dijagain si Pur.
Kok Pak Mumun mau sih?
Warungnya dijagain sama Mas Pur.
Emang gak takut rugi apa?
Ya ini makanya gue buru-buru mau balik.

Makasih, Kang.
Lagi mikirin apa sih, Kang?
Masih yang tadi, Pak.
Kalau jumlah hari dalam sebulan 28, berarti penghasilan saya berapa?
Ini Bang Pur.
Kembaliannya ambil saja Par Bang Pur.
Eh, ini pas.
Kalau pas berarti saya ada uang kembali.
Buat siapa sih, Pur?
Buat Ani, Pok.
Kasian kartu ATM-nya hilang.
Oh, pantes dia kagak balik kemari lagi.
Tuh, nasinya juga masih di sini.
Kartu ATM-nya udah ketemu.
Kartu ATM-nya belum ketemu, Mas Pur.
Gue udah nyiapin uang buat kamu.
Ih, Mas Pur baik banget sih.
Tapi aku udah dipinjemin sama Ate.
Nih kita lagi makan.
Katanya belum makan dari pagi.
Lu kagak jadi minjem.
pertama kali aku dengerin
Gak.
Iya.
Bapak mau ikut juga?
Ibu mau ikut juga?
Ibu cuma mau bilang.
Ini HP Bapak ketinggalan.
Makasih ya, Bu.
Pegangan atuh, Kang.
Saya serius, Kang.
Sok atuh dilanjut.
Biar ketemu sama Neng Rika.
Tapi nggak diangkat.
Tapi nggak dibales.
Udah juga, Kang.
Tapi nggak ada.
Ngasih saran lagi, Kang.
Bapak kayaknya harus ke dokter.
Akhir-akhir ini sering lupa.
Tanda-tanda itu, Pak.
Masa saya harus menyerah, Kang?
Masa nyerah, Kang?
Dulu Neng Rika juga pernah begitu.
Dulu sih enggak.
Tapi itu dulu.
Nggak tahu kalau sekarang mah.
Sakit nempel tuh.
Lukanya udah kering, Bang.
Semoga aja Bang Ojak cepet sembuh.
Biar cepet narik lagi.
Biar cepet dapat uang belanja lagi.